Hal ini disampaikan langsung oleh Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Usai mengirimkan surat resmi ke Presiden untuk meminta klarifikasi terkait isu gerakan rebut paksa ini.
Disebut sebagai gerakan yang tak beradab.
Ahy mengaku bahwa pihaknya telah menerima informasi ini sejak satu bulan lalu.
Di mana gerakan ini telah mendapatkan dukungan dari sejumlah menteri dan pejabat penting di lingkaran Presiden Joko Widodo.
Namun AHY enggan untuk menyebutkan nama inisiator dari gerakan rebut paksa tersebut.
Ia hanya menyebutkan bahwa pelaku gerakan ini terdiri dari 4 orang yang memiliki latar belakang ex-kader Partai Demokrat.
Satu kader aktif, dan satu orang di luar partai yang merupakan bagian dari Presiden Joko Widodo.
Menurut kesaksian dan testimoni banyak pihak yang kami dapatkan.
Gerakan ini melibatkan pejabat penting pemerintahan.
Yang secara fungsional berada di dalam lingkar kekuasaan terdekat dengan Presiden.
Gabungan dari pelaku gerakan ini ada 5 orang.
Terdiri dari satu kader Demokrat aktif.
Satu kader yang sudah 6 tahun tidak aktif.
Satu mantan kader yang sudah 9 tahun.
Diberhentikan dengan tidak hormat dari partai karena menjalani hukuman akibat korupsi.
Dan satu mantan kader yang telah keluar dari partai 3 tahun yang lalu.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko membantah tudingan tersebut.
Dan menyatakan bahwa presiden tak perlu dikaitkan dalam isu kudeta ini.
Namun Muldoko tak menampik bahwa dirinya pernah menerima kunjungan dari sejumlah kader Partai Demokrat.
Dan hanya memperbincangkan isu nasional yang tengah berlangsung saat ini.
Jangan dikit-dikit istana.
Dalam hal ini ya.
Sekali lagi, jangan dikit-dikit istana.
Dan jangan ganggu Pak Jokowi.
Dalam hal ini.
Ya, secara bergelombang mereka datang.
Berbondong-bondong ya kita terima.
Ya, konteksnya apa saya juga nggak ngerti.
Tapi dari ngobrolan-ngobrolan itu biasanya saya awali dari pertanian.
Karena saya memang suka pertanian.
Ahy menyebutkan ada.
Lima orang inisiator di balik rencana kudeta kepemimpinan Partai Demokrat ini.
Baik secara internal maupun eksternal.
Dan Moeldoko dituding menjadi salah satu inisiator eksternal dari gerakan tersebut.